Kejadian sedang berlangsung dan hamba melihat dengan mata kepala hamba sendiri.
Senopati Cakradewa dan Nimas Anggrahini dikutuk.
Mereka tidak bisa saling menyentuh apabila mereka bersentuhan.
Keberuntungan berpihak padaku.
Terima kasih, Dewa Agung.
Aku begitu pusing memikirkan cara menyingkirkan Cakradewa.
Lalu tiba-tiba semuanya menjadi begitu mudah.
Aku tidak asal bicara.
Maupun asal tuduh.
Apa maksudmu, Rai?
Aku meminta Raka Kian Santang.
Penyebabnya Ayahanda Moksa.
Itu dihukum seberat-beratnya.
Aku harus terus melanjutkan perjalananku.
Agar aku menunjukkan kepatuhanku.
Kepada hukuman yang harus aku jalani.
Putraku Kian Santang.
Betapa berat cobaan.
Yang harus engkau jalani, Nak.
Harus hidup di luar istana.
Untuk menjalani hukumannya.
Bunda, aku mohon bersabarlah.
Kian Santang bisa menjaga dirinya dengan baik di luar sana.
Sangat sedih dengan keadaan ini.
Kita semua tidak bisa berbuat apa-apa.
Ini semua sudah ketentuan.
Yang harus kita taati, Ibunda.
Maafkan raimu yang belum bisa membelamu.
Hukuman ini terlalu berat bagimu, Raka.
Maafkan aku, Raka Kian Santang.
Kita memang tidak bisa berbuat apa-apa.
Karena hukuman itu memang sudah tertulis di dalam kitab.
Hukum adalah panglima tertinggi yang harus kita taati.
Bahkan seorang raja pun.
Tidak bisa mengubah hukuman sesuka hatinya.
Kita doakan.
Agar rakamu Kian Santang.
Selamat dalam perjalanan.
Sehingga satu tahun pun berlalu.
Dan dia bisa kembali ke istana ini.
Berkumpul dengan kita semua.
Kalau saja mungkin.
Hukuman ini aku yang menjalankan.
Aku rela, Ibunda.
Karena aku rasa.
Akulah yang lebih pantas untuk menjalankan.
Ada perkampungan di sana.
Semoga aku bisa menemukan musola di sana.
Dengan ini diumumkan.
Dewan Istana telah memutuskan.
Kepada Raden Kian Santang.
Siapa pun tidak boleh membantunya.
Barang siapa yang terbukti.
Ini.
Akan mendapat hukuman.
Yang sangat berat.
Aku tidak mungkin.
Masuk ke dalam perkampungan itu.
Karena aku tidak ingin.
Akan terkena masalah.
Aku memilih jalan lain.
Menjauh dari perkampungan ini.
Itu Raden Kian Santang.
Emang tuh Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang.
Apa kalian tidak ingat?
Apa yang diucapkan prajurit tadi?
Barang siapa yang membantu Raden Kian Santang.
Akan mendapatkan hukuman yang sangat berat.
Jika aku tetap tidak berketurunan.
Biarlah Cakradewa yang menduduki tahta.
Dia sangat layak menjadi penerusku.
Aku tidak akan membiarkanmu menyentuh tahta Salakapura.
Karena tata itu adalah milikku.
Kenapa kau tiba-tiba menghalangi jalanku?
Ada hal penting yang ingin hamba sampaikan kepada Gusti.
Tentang Senopati Cakradewa.
Kabar apa yang dibawa prajurit itu?
Aku harus mendengarkannya lebih dulu.
Siapa tahu ini menguntungkan bagi aku.
Aku di sini mendengarmu.
Aku akan kembali ke Salakapura.
Kita baru saja menikah.
Dan Kakang selalu pergi berperang.
Bukankah Kakang bilang punya waktu beberapa hari untuk
Untuk apa aku lama-lama di sini?
aku tahu aku harus hanya jalan pulang
Aku
Tidak ada yang bisa aku lakukan di sini, Anggraini.
Aku benar-benar bodoh.
Seharusnya aku tidak mencelakai rusa itu.
Sehingga kutukan tidak menimpa kita, Anggraini.
Kamu tidak salah.
Satu-satunya orang yang harus dipersalahkan itu adalah aku.
Aku yang memaksamu membunuh rusa itu.
Ini salah aku.
Kita tidak perlu saling menyalahkan diri, Anggraini.
Sekarang kamu tidurlah, Anggraini.
Kamu pasti sangat lelah.
Selama ini Cakradewa mempunyai seorang kekasih.
Benar apa yang kau katakan itu?
Hamba berada di sana saat kejadian sedang berlangsung.
Dan hamba melihat dengan mata kepala hamba sendiri.
Senopati Cakradewa dan Nimas Anggrahini.
Mereka tidak bisa saling menyentuh.
Apabila mereka bersentuhan.
Senopati Cakradewa akan mati.
Keberuntungan berpihak padaku.
Terima kasih Dewa Agung.
Aku begitu pusing memikirkan cara menyingkirkan Cakradewa.
Semuanya menjadi begitu mudah.
Raden Kian Santang sudah terusir dari istana besar Pajajaran, keponakanku.
Para prajurit pun sudah disebar ke kampung-kampung untuk menyampaikan pengumuman larangan.